Menjelang bulan suci Ramadan, aparat kepolisian Polrestabes Surabaya kian gencar menggelar razia tempat hiburan malam.
Hasilnya, polisi menyita ratusan botol minuman keras dan memeriksa sejumlah pemilik karaoke.
Puluhan petugas Polrestabes Surabaya langsung menyisir tempat karaoke di Jalan Indragiri, Surabaya, Rabu malam.
Satu persatu ruangan tempat karaoke diperiksa petugas.
Dengan teliti petugas menggeledah barang bawaan maupun saku celana para pengunjung.
Penyisiran juga dilakukan di gudang yang dipakai sebagai tempat penyimpanan minuman keras.
Hasilnya petugas mendapati puluhan botol miras golongan A yang berkadar alkohol 1 hingga 5%.
Puluhan miras itu pun langsung disita petugas dan diamankan ke mobil patroli.
Untuk memberikan efek jerah, selain menyita miras, petugas juga menahan pengelola tempat hiburan untuk diperiksa lebih lanjut.
Kegiatan malam ini kita kembali berkaitan dengan kita menghadapi bulan Ramadan.
Agar semuanya itu mematuhi.
Aturan yang sudah dikeluarkan, di mana bulan Ramadan itu semua hiburan berkaitan dengan karaoke, di kafe itu harus.
Sementara di Lumajang, Satuan Polisi Pamong Praja merazia pengemis dan gelandangan yang berada di beberapa ruas jalan.
Hasilnya petugas Satpol PP amankan puluhan pengemis dan gelandangan.
Kebanyakan para gelandangan dan pengemis yang terjaring razia berasal dari luar kota Lumajang.
Yakni dari Jember, Banyuwangi, Probolinggo, dan Sidoarjo.
Salah satu di antaranya.
Adalah seorang pengemis asal Banyuwangi yang membawa serta dua orang anaknya yang masih berumur 6 tahun dan 7 bulan.
Tidak ada yang anu yang ngurus ini, Mas.
Bapaknya kerja tapi tidak pulang, udah 4 bulan.
Ini anaknya sendiri apa?
Sering ke sini.
Enggak, hari Jumat tok ke sini.
Para pengemis dan gelandangan tersebut kemudian didata untuk selanjutnya akan mendapat pembinaan dan pelatihan wirausaha di Panti Sosial Kabupaten Lumajang.